Kami telah mendengarkan semua aspirasi dari berbagai stakeholder.
Selama beberapa hari ini.
Kami telah mendengarkan semua aspirasi.
Jadi saya mendengar sekali aspirasi dari berbagai macam mahasiswa.
Mengenai adanya peningkatan-peningkatan UKT yang terjadi di PTN-PTN kita.
Dan memang itu saya melihat beberapa angka-angkanya.
Dan itu juga buat saya pun cukup mencemaskan.
Jadi saya sangat mengerti kekhawatiran tersebut.
Jadi kemarin kami juga sudah bertemu dengan para rektor.
Menristek telah mengambil keputusan.
Untuk membatalkan kenaikan UKT di tahun ini.
Dan kami akan mereevaluasi semua permintaan peningkatan UKT dari PTN-PTN.
Jadi untuk tahun ini tidak ada mahasiswa yang akan terdampak dengan kenaikan UKT tersebut.
Dan kami akan mengevaluasi satu persatu permintaan atau permohonan perguruan tinggi.
UKT, tapi itu pun untuk tahun berikutnya, ya.
Jadi ini benar-benar suatu hal yang aspirasi kami dengarkan dari masyarakat.
Dan juga kami ingin memastikan bahwa kalaupun ada kenaikan UKT itu harus dengan azas keadilan dan kewajaran.
Dan itu yang akan kita laksanakan.
Sekali lagi, terima kasih kepada seluruh unsur masyarakat, mahasiswa, para rektor dan lainnya.
Sudah memberikan kita berbagai macam masukan, jadi ini akan segera kita lakukan.
Nah, untuk detailnya seperti apa kebijakannya akan dilakukan nanti dari Dirjen Dikti.
Akan menjelaskan detailnya dalam waktu cepat.
Sekali lagi terima kasih untuk waktunya.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,